Lagi gak mood mau makan aja, Pi.
Ntar juga kalau lapar turun kok.
Papi bukan maksa kamu.
Tapi papi ingin kamu tahu bahwa apa pun yang papi lakukan adalah demi kamu.
Sekarang papi ajak kamu sarapan, itu demi kesehatan kamu.
Boleh dong sekali-kali kalau papi maksa demi kebaikan.
Segitu kangennya lo sama gue sampai nyamperin ke sini.
Gue mau nanya baik-baik sama lo.
Gimana abahnya Raya sekarang?
Lu ngapain cari tuh bocah tua nakal sampai ke sini?
Gue yakin lo pasti tahu abahnya Raya di mana sekarang.
Karena lo sekarang udah sama Kobar.
Tapi setelah itu nggak tahu ada di mana.
Mon, gue kagak tahu.
Gue gak peduli.
Keluar lo sekarang.
Gue belum selesai, yuk.
Sini sekarang, Mon. Gue gak akan cabut sebelum lo kasih tau di mana abahnya Raya sekarang. Lu punya kuping.
Jangan coba bohong.
Apaan sih, gue cuma bercanda.
Ini benar-benar gawat.
Jangan sampai Mas B terpengaruh sama omongannya Reva semalam.
Jangan sampai Mas B ragu sama gue dan lebih percaya sama Reva.
Harus bikin Mas B percaya lagi sama gue.
emang ada apa
pikirin omongan reva semalam ya
Aku takut Mas ragu sama aku.
Aku siap kok nerima.
Apa pun keputusan Mas.
Kalau Mas benar-benar meragukan bahwa aku tidak mencintai Mas.
Mas boleh kok untuk percaya omongan Reva sepenuhnya, gak masalah buat aku, Mas.
Ya bagaimanapun kan Reva adalah anak kandung Mas.
Dan percaya sama Reva itu adalah hal yang paling penting.
Kalau emang niat aku ingin mengambil semua harta Mas.
Sebenarnya aku bisa ngelakuin itu semua dari dulu, kenapa harus sekarang?
Bener juga ya.
Waktu itu Adriana sempat ambil uang 5 miliar dari kantor.
Tapi kan bukan untuk dirinya sendiri.
Aduh, gak tenang nih gue.
Lo tuh mikirin apaan sih?
Kalau tuduhan Reva itu benar.
Sebetulnya Adriana kan bisa saja bawa kabur uang kantor.
Mana rumah yang ditempati sekarang ini juga atas nama Adriana.
Mobil juga udah punya dia.
Apalagi Mama Adriana udah dibeliin rumah juga.
Duh, gue kepo nih, lama banget sih mikirnya.
Buruan dong, Be. Buruan, Be.
Sebetulnya ada.
Kalau itu harta kekayaanku yang dia mau.
Berarti Reva sudah salah paham sama Adriana.
aku disini mas
Apa pun yang dilakukan atau dikatakan oleh Reva itu adalah bentuk kecemburuan dia sama Mas.
Karena dia merasa bahwa kasih sayang Mas.
Ternyata si B bener-bener cinta banget sama gue.
Cinta memang bikin bodoh.
Kamu gak marah kan sama Mas?
Gimana caranya aku bisa marah sama orang yang paling aku sayangi dan aku cintai?
Aku sedih sih tadinya, Mas.
Tapi saat ini aku terharu banget.
Aku terharu Mas masih percaya sama cintanya aku, Mas.
Dan aku ngerasa aku nggak.
Aku gak sia-sia meninggalkan semuanya.
Masa-masa aku sama teman-teman kuliah.
Dan emang pilihan aku tepat untuk menikah sama Mas.
Dan menjadi seorang ibu.
Kalau kamu gak marah.
Kita sarapan.
Reva sudah sarapan belum?
Kok bisa?
Tadi kan saya suruh kamu untuk panggil Reva buat sarapan kan?
Iya udah tuan, tapi Non Repa katanya belum lapar tuan.
Jam 10 belum lapar.
udah lah mas
Udahlah Mas, kalau menurut aku misalkan Reva lapar.
Ntar Reva turun sendiri kok.
Mungkin lagi sibuk kali.
Iya, tapi nggak bisa begitu juga, Adriana.
Masalahnya namanya anak muda sekarang kan.
Kalau lagi asik sesuatu dia lupa lagi.
Bahkan membiarkan perutnya menjadi lapar.
Disuruh jangan pergi.
Jangan ini jemput Reva.
Kalau enggak lo tajir.
Nih ya, udah gue makan.
Kok kamu gak sarapan?
Masa sih udah jam 10 begini masih gak lapar?
Kamu ngambek ya sama papi?
Siapa yang ngambek?
Kalau memang kamu gak ngambek.
Udah jam 10, nggak biasanya kamu belum sarapan.
Lagi nggak mood mau makan aja, Pi.
Papi bukan maksa kamu.
Tapi Papi ingin kamu tahu bahwa apa pun yang Papi lakukan adalah demi kamu.
Sekarang papi ajak kamu sarapan, itu demi kesehatan kamu.
Boleh dong sekali-kali kalau papi maksa demi kebaikan kamu.
Bukannya papi sering ya maksanya.
Ya, tapi kan demi kebaikan kamu, sayang.
Justru aku tuh prihatin banget sama keluarga kamu.
Dan menurut aku sih.